Mungkin sekarang waktu yang tepat untuk bertanya kepada ayahanda.
Aku perintahkan kau untuk mencari dan menangkap kepala perampok itu.
Aku akan gantung dia di alun-alun.
Mungkin ini bukan saat yang tepat.
Nyawa Nimas Kedasi dalam bahaya.
Dia harus diselamatkan.
Tapi bagaimana caranya?
Lebih baik jika perampoknya sudah tertangkap.
Lebih baik kita berbicara dengan baik-baik.
Karena ini semua demi ayahanda.
Kabar yang kudengar.
Memberikan kepada warga hasil rampokannya.
Jika perampok itu dibunuh.
Maka warga pun juga akan marah kepada ayahanda.
Ayahanda dalam bahaya.
Kalau sampai para perampok itu mendapat dukungan dari para warga.
Untuk masalah hukuman.
Tapi yang terpenting adalah.
Tangkap mereka semua.
Aku
Jaga Dewa Batara. Firasat apa ini?
Kenapa tiba-tiba saja wajah Dinda Subanglarang?